Perusahaan Jepang SoftBank batal berinvestasi 100 miliar dolar Amerika Serikat dalam proyek pembangunan Ibu Kota Nusantara.
Padahal pemerintah berencana kejar tayang membangun proyek ibu kota baru di Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Dengan anggaran hampir 467 triliun rupiah.
Mundurnya SoftBank dari investasi IKN berpotensi membuat APBN menanggung beban pembangunan ibu kota Nusantara.
Kenapa pemerintah kesulitan mencari investor ibu kota Nusantara?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama KSP, Wandi Tuturang.
Selamat sore, Mas Wandi.
Selamat sore, Mbak Nana.
Oke, saya mau ke Mas Wandi terlebih dahulu.
Mas Wandi, pemerintah menargetkan pembangunan ibu kota negara dari dana investor asing.
Kalau kita lihat skema yang dipaparkan.
Oleh Presiden Jokowi dari total 467 triliun rupiah.
Tapi kita tahu salah satu investor besar yang sudah dua kali bertemu dengan presiden pada bulan Juli 2019.
Dan juga pada tahun 2020 yakni SoftBank dari Jepang yang kabarnya mau investasi 100 miliar dolar Amerika.
Ternyata batal dan mundur.
Pertanyaannya, apakah ini kemudian mengganggu proses pembangunan Ibu Kota Nusantara, Mas Wandi?
Ya, saya kira kita tetap jalan ya.
Kan bagaimanapun juga skema.
Skema biayaan sudah disampaikan oleh Presiden.
Dan kita untuk awal, ya fase pertama itu kan memang kita harus menggunakan APBN.
Karena yang dibangun itu kawasan inti pusat pemerintahan.
Mana memang instansi pemerintah yang ada di sekitar 6.700-an hektare itu.
Tapi tentu saja sebagaimana juga disebutkan di dalam undang-undang.
Kan ada peraturan pemerintah yang mengatur tentang skema pendanaan.
Intinya seperti apa.
Kan ada juga skema dengan menggunakan kerjasama pemerintah badan usaha atau public private partnership.
Lalu kemudian investasi swasta.
Saya kira kalau swasta kan harus melihat dulu apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Dilakukan dengan APBN.
Kalau sudah rencana induknya sudah keluar.
Kawasan strategis nasional pembangunan sudah mulai kelihatan.
Saya kira tentu akan lebih mudah untuk pihak swasta untuk bergabung.
Saya kira kalau mundurnya SoftBank, saya juga sudah ditanya oleh beberapa media soal itu.
Memang tidak dijelaskan di dalam statement yang keluar di Reuters ya kalau nggak salah waktu itu.
Beritanya pertama kali.
Tapi saya kira dalam diskusi kami juga dalam ground informasi kan.
Saya kira kemungkinan besar ada perbedaan ekspektasi.
Melihat investasi di Ibu Kota Nusantara ini.
Demikian karena di awal kan ada dua konsep besar dalam pembangunan IKN ini.
Pertama adalah sebuah megacity dengan penduduk puluhan juta.
Mungkin SoftBank mengharapkan 5 jutaan ya di awalnya.
Tetapi kan kemudian yang kita pilih adalah pembangunan kota berkelanjutan dengan model smart forest city yang sekarang sudah ada di undang-undang.
Nah, itu konsepnya agak berbeda.
Di mana lebih sedikit.
Tentu konsep investasinya dan ekspektasinya berbeda.
Dan wajar saja saya kira setiap investor punya pendekatan yang berbeda.
Ekspektasi yang berbeda tentang return on investment atau profit yang mereka harapkan.
Pak Antoni, kalau tadi disampaikan oleh Mas Wandi bahwa mundurnya SoftBank ini tidak akan mengganggu proses pembangunan dari Ibu Kota Nusantara.
Karena memang pembiayaan awal harus diambil dari APBN, tapi ini biayanya cukup besar.
Dan tadi ada perbedaan.
Konsep dari pemerintah Indonesia dengan SoftBank meskipun sudah dua kali duduk bersama dari pihak SoftBank ternyata tidak ketemu.
Ekspektasinya ini berbeda antara SoftBank dengan pemerintah Indonesia.
Tapi kalau menurut Pak Antoni, proses di IKN yang sudah berjalan dan pemerintah sudah punya payung hukum.
RUU IKN nya sudah ada.
Sudah resmi landasan hukumnya.
Kenapa investor sekelas SoftBank sampai batal berinvestasi di proyek IKN ini?
Apakah memang perbedaan konsep, perbedaan ekspektasi itu menjadi salah satu faktor utama?
Ya, saya rasa adalah lebih dari apa yang diungkapkan mengenai hitung-hitungan, mengenai proyek dan sebagainya.
Saya rasa kalau kita lihat proses kelahiran IKN ini adalah sudah bermasalah.
Yaitu pertama adalah dari proses kelahiran, di mana bahwa diiming-imingi.
Bahwa ini akan ada investor.
Lalu ada 100 miliar, 25 miliar mundur dan sebagainya.
Jadi proses kelahiran IKN ini berdasarkan data yang tidak benar.
Tapi kalau kita mau bicara lebih terbuka lagi, ini adalah data-data yang bohong.
Bahwa di mana bahwa ada komitmen 100 miliar dan sebagainya yang saat ini tidak ada.
Sovereign Wealth Fund atau lembaga pengelola investasi itu dibuat untuk begitu.
Untuk juga menanamkan investasi di sini.
Jadi kalau kita lihat ini semua tidak ada.
Jadi saya rasa adalah investor ini akan melihat di mana proses kelahiran dari cacat.
Di mana kemudian legalitas IKN juga dipertanyakan.
Bahwa otorita, konsep otorita ini adalah suatu konsep yang melenceng dari undang undang dasar.
Yaitu pemerintahan daerah.
Dan ini saya melihat bahwa ini semacam aneksasi kepada daerah.
Yaitu di mana bahwa otorita boleh mengambil pajak.
Yang harusnya adalah pemerintah daerah.
Sekarang otorita dibuat menjadi pemerintah daerah.
Jadi khusus di sini adalah pemerintah daerah dihilangkan.
Lalu kemudian banyak tugasan.
Sekarang sudah masuk beberapa gugatan mengelola untuk IKN ini.
Nah, kalau kita lihat lagi, Pak Jokowi ini selesai tahun
2024. Jadi tinggal 2 tahun lagi.
Lalu kemudian ada lagi suatu yang heboh.
Mana bahwa penundaan pemilu itu adalah digadang-gadang untuk menggolkan IKN.
Dan kalau kita lihat adalah diharapkan 3 tahun ini adalah kompensasi seharusnya IKN adalah dari 2019.
Yang satu term itu 2024 karena ini mundur.
Mau diharapkan 2022 menjadi 2025.
Tapi tidak ada investor di dalam negara yang maju, negara maju itu.
Mau investasi di negara dengan melanggar konstitusi.
Jadi masa depan IKN sangat tidak pasti.
Yang pasti adalah akan menjadi terbengkalai.
Nah, di situlah bahwa semua investor akan mundur.
Belum lagi, satu hal lagi.
Yaitu kalau kita lihat tidak ada ibu kota dibangun atas dasar komersial.
Seperti kayak begini.
Nah, di sinilah bahwa peran-peran oligarki.
Ini semua bermain.
Di mana peran dari kebanyakan masyarakat ini adalah ya tentu saja banyak yang menolak gitu.
Oke, tahan dulu Pak Antoni.
Menarik sekali tadi apa yang Anda sampaikan.
Yang pertama, menurut Pak Antoni proses kelahiran IKN sudah bermasalah.
Sejak awal landasan hukumnya juga bermasalah, saat ini sedang digugat di Mahkamah Konstitusi.
Kemudian keadaan politik, ya silakan. Keadaan politik di Indonesia juga mempengaruhi psikologis investor.
Kalau soal landasan hukum, ada yang namanya amandemen konstitusi pasal 18B.
Jadi di situ ada kekhususan tentang sebuah pemerintahan daerah ibu khusus.
Ya, ada keistimewaan dan daerah khusus.
Itu basisnya di situ.
Lalu kemudian kenapa kita menggunakan konsep otorita?
Karena kita belajar dari penanganan pengelolaan kota-kota modern.
Yang membutuhkan city manager yang baik.
yang tidak terlalu banyak
banyak beban politik.
Saya kira itu sangat saintifik berdasarkan kajian-kajian.
Saya kira saya tidak tahu apa yang salah dan mohon maaf saya belum mendapat argumen yang terkait dengan investasi.
Karena argumennya argumen-argumen politik ini.
Mungkin Pak Antoni temannya investor politik barangkali.
Karena ada banyak investor kan sebetulnya yang datang kepada kami juga.
Oke, saya mau tanya dari sekian banyak investor, Mas Wandi.
Untuk membangun, ikut partisipasi dalam pembangunan itu.
Kita harus melihat dari berbagai perspektif, betul.
Tapi kami sudah melakukan ini dengan pertimbangan yang matang.
Prosesnya melibatkan banyak pihak.
Sekarang sudah menjadi undang-undang.
Tidak mudah menjadi undang-undang.
Dan sekarang kita tinggal menunggu turunannya.
Aturan-aturan peraturan presiden dan sebagainya.
Dana induk. Nah, di situlah konsep Ibu Kota Nusantara yang smart forest city itu.
Kota masa depan itu akan terwujudkan nanti dalam pembangunannya.
Tapi kan ini perencanaan dari Ibu Kota Nusantara sudah sejak tahun 2019.
Kemudian 2020, 2021, 2022 dikebut begitu ya.

Tapi yang ingin kami tanyakan.
Apakah kemudian memang pemerintah mengakui kesulitan sekali mencari investor untuk proyek IKN ini?
Karena kan ekonomi global sedang tidak jelas.
memang kesulitan sekali ya mencari investor untuk turut berkontribusi
Turut berkontribusi di proyek IKN ini?
Itu pernyataan bahwa kesulitan sekali itu indikasinya dari mana ya Mbak Nana ya?
Maksudnya kita tentu saja berinvestasi itu kan investasi itu kan investor itu kan ada banyak.
Tetapi selama ini kami masih banyak didatangi oleh investor investor.
Terutama yang green investment itu kan banyak ya.
Sekarang kan kalau kita lihat negara negara Skandinavia misalnya.
Minggu lalu juga saya baru diajak rapat dengan mereka.
Nah, ini kan ada harapan tentang bagaimana membangun kota masa depan.
Karena kita menghadapi ancaman perubahan iklim.
Pendekatannya sangat berbeda dengan kita membangun kota-kota konvensional yang membutuhkan penduduk banyak.
Nah, itu cukup banyak juga gitu.
Jadi prosesnya masih berlangsung.
Jadi saya ingin bertanya balik.
Kalau begitu indikasinya apa?
Apa karena SoftBank ini kemudian disimpulkan bahwa terjadi kesulitan dalam melakukan pendekatan dengan investor.
Saya kira di berita-berita juga ada kan Pak Luhut.
Baru pulang dari mana, dari mana.
Tetapi saya kira kita tentu tidak bisa mengatakan, saya juga.
Saya juga tahu bahwa yang namanya berinvestasi itu butuh pertemuan berulang kali.
Melakukan banyak pertimbangan yang harus dilakukan.
Sehingga disimpulkan bahwa kesulitan.
Itu mungkin pertanyaan balik yang harus saya tanyakan gitu.
Saya menjawab pertanyaan itu.
Oke, saya mau tanya ke Pak Antoni.
Apakah dengan mundurnya SoftBank ini kemudian menjadi indikasi?
Hanya salah satu indikasi.
Atau memang ada indikasi indikasi lain yang menunjukkan kesulitan pemerintah dalam mencari investor?
Kalau menurut klaimnya Mas Wandi tadi masih banyak didatangi, pemerintah ini didatangi oleh calon-calon investor.
Terutama yang green green investor ini.
Tapi kenyataannya apakah memang dengan mundurnya SoftBank ini menunjukkan pemerintah kesulitan mencari investor untuk IKN?
Bahwa informasi ini adalah asimetris.
Bahwa pemerintah informasi yang di dalam.
Kita cuma tahu informasi dari publik.
Di mana tidak ada pemberitaan bahwa selain SoftBank, siapa saja yang berminat.
Yang kita tahu adalah dari 2019 mengandalkan Spek dan Saudi Arabia.
Padahal Saudi Arabia pun sovereign wealth fund-nya itu juga ditanamkan melalui SoftBank.
Tentu saja bahwa investor tidak akan mengatakan secara terbuka bahwa saya bermasalah dengan legalitas.
Itu adalah sesuatu yang sangat sopan diberikan alasan alasan itu.
Jadi kalau kita bilang, ya siapa? Ya banyak.
Tetapi dari 2019 itu tidak ada.
Klaim satu pun tidak ada yang terbukti.
Di mana kalau kita bilang banyak, siapa yang terbukti?
Siapa yang sudah tanda tangan bahwa ini sudah jadi. Bahwa
Ini adalah sudah ada yang mau investasi.
Jadi itu aja dibuka dulu gitu.
Kalau itu Anda buka, kalau itu pemerintah bisa buka, baru publik itu bisa percaya.
Jangan kita bermain sebagai petak umpet terus gitu.
Oke, silakan Mas Wandi.
Dibuka saja. Tidak pernah dikeluarkan kepada publik.
Oke, silakan Mas Wandi dibuka saja.
Jadi jangan bermain petak umpet kalau menurut Pak Antoni.
Kalau memang ada investor yang datang tertarik, yang sudah tanda tangan, bahkan yang sudah melakukan gentleman agreement dengan pemerintah, silakan dibuka saja.
Karena ini adalah data publik.
Dan publik berhak untuk tahu gitu.
Jangan kita main petak umpet gitu ya.
Kan akan lebih mudah tuh menyesuaikan.
Berinvestasi itu kan ada jodoh ya.
Menyesuaikan. Oh, ini konsep.
Ekspektasinya gitu loh.
Jadi bukan kemudian melihat satu dua berita lalu menyimpulkan.
Jadi ada banyak juga investor jenis-jenisnya gitu loh.
Kita semua punya network masing-masing.
Oleh karena itu kita tunggu saja nanti.
Kan pemerintah juga bekerja dengan tata kelola yang baik.
Tidak bisa kita langsung buka semuanya kalau konsep ini masih sedang kita finalisasi.
Tapi sampai detik ini belum ada investor yang teken kontrak ya?
Saya kira itu sudah ada.
Dan kami kan tahu gitu. Dan
Tidak semua orang juga ingin.
Itu sudah ada kontrak, harusnya dibuka karena kewajibannya adalah publik harus tahu.
Ini adalah bukan negara sendiri, bukan negara sebagai perorangan.
Jadi publik harus tahu ini adalah kedaulatan rakyat.
Jadi kalau sudah ada yang tanda tangan, publik wajib tahu.
Oke, Mas Wandi, tahan dulu Pak Antoni. Saya mau ke Mas Wandi lagi.
Mas Wandi, dengan mundurnya SoftBank sebagai salah satu investor.
Kalau misalnya begini, saya mau jawab dulu ini. Pak.
Kan ada yang Pak Antoni kalau di dunia investasi kan tahu ada yang namanya non-disclosure agreement kan, NDA.
Tidak semua investor itu ingin dibuka identitasnya. Kalau kita buka, kita melanggar hal itu.
Saya kira kita ikuti saja itunya prosesnya dengan baik. Dan ini sedang kita siapkan.
Saya tidak setuju. Kalau Anda adalah private, itu boleh. sudah punya Itu.
Tapi ini adalah negara, ini bukan milik Anda.
Kita tidak bisa lagi.
Negara ini milik publik. Jadi kalau ada
Investor di sini kalau sudah ada tanda tangan.
Tidak ada tidak. DPR pun harus close.
Oke, saya tengahin dulu. Mas Wandi, dengan mundurnya SoftBank sebagai investor.
Tadi Anda mengatakan sudah ada beberapa yang menaikkan ataupun menginginkan non disclosure agreement.
Artinya tidak ingin di.
Mbak, saya harus luruskan dulu nih, Mbak Nana. Saya harus luruskan.
Karena bagaimanapun juga kan harus melihat dulu perpres tentang rencana induknya.
Harus disahkan dulu kan.
Investor juga harus melihat kepastian hukumnya. Kepastian hukumnya itu ada di aturan turunan itu.
Kalau itu sudah ditandatangani, maka akan lebih mudah bagi mereka.
Untuk melihat di mana kecocokannya.
Jadi nggak bisa semua kita buka semuanya karena ada beberapa hal yang harus kita selesaikan.
Oke, sambil menunggu peraturan turunan dari RUU.
Baru disahkan tanggal 15 Februari lalu. Ada 2 bulan kita yang kita lakukan untuk menyelesaikan aturan-aturan turunan.
Oke, sambil menunggu aturan-aturan turunan dari RUU IKN.
Apakah kemudian pembangunan proyek IKN ini menggunakan APBN?
Artinya akan membebani APBN karena kan sambil menunggu nih aturan turunannya dibuat.
Kemudian setelah aturan turunan dibuat kan harus ada.
Menggunakan APBN, Mbak, saya harus tegas bahwa harus menggunakan APBN di awal.
Kalau dikatakan membebani, apakah itu membebani?
Karena kan ada skema pembiayaan yang lain.
Jadi saya perlu meluruskan lagi itu, pemilihan diksi membebani itu.
Oke, oke, nanti kita akan bahas.
Ya, tentu saja pasti APBN.
Oke, kita akan bahas apakah kemudian pembangunan proyek IKN ini akan membebani APBN karena belum ada.
Ataupun masih menunggu investor yang masuk? Kita akan bahas.
Usai jeda, Bapak-bapak jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita
KSP, dan juga Antoni Budiawan, Managing Director Political Economy and Policy Studies. Mas Wandi, saya akan tanya ya, bahwa tadi Anda katakan soal Anda menegaskan bahwa pembangunan proyek IKN ini akan menggunakan APBN.
Tapi berapa porsinya? Itu yang ingin kita tanya kalau memang Anda klaimnya tadi tidak membebani.
Tapi dengan kondisi belum jelasnya investor yang masuk, kemudian kondisi ekonomi kita, apakah kemudian beban APBN ini akan bisa lebih bertambah lagi untuk membayar proyek IKN?
Nah, itu kita di tahap awal ini tentu kita masih percaya bahwa itu masih bisa dicapai.
Dengan konsep Smart Forest City ya, sekali lagi Smart Forest City itu berbeda konsepnya dengan Mega City.
75%.
Ini memang konsep yang baru.
Nah, tentu tidak akan terlalu banyak bangunan-bangunan fisik.
Skyscrapers itu, bangunan-bangunan bertingkat itu tidak, justru akan dibatasi.
Dengan konsep yang demikian, kami masih merasa bahwa dana ini ya belum berubah gitu loh.
Kan kita akan mengevaluasi rencana itu ketika sudah berjalan sekian lama.
Lalu kemudian bisa dilihat proyek, oh ternyata terjadi perubahan. Kan biasa begitu dalam proyek manajemen.
Nah, tapi kalau dari awal belum.
Belum juga bangunannya belum banyak lakukan ya, ini baru nanam pohon.
Kita tentu belum bisa mengatakan bahwa ini ke depannya udah nggak mungkin harus APBN semua.
Saya kira itu kesimpulan yang terburu buru, Mbak.
Proyek awal ataupun kawasan inti dari Ibu Kota Nusantara.
Pak Antoni, apakah kemudian pemerintah punya opsi selain menggunakan dana APBN untuk membangun proyek IKN?
Saya rasa adalah sangat sulit.
Di mana bahwa kalau investor, saya melihatnya adalah investor ini tidak akan tertarik.
Ya, kalau ada tertarik itu kita bersyukur.
Tapi kita harus mengasumsikan yang terburuk.
Di mana seperti contohnya aja kereta cepat.
Di mana tidak bilang bahwa itu B2B dan sebagainya.
Tapi akhirnya memakai dana APBN juga.
Yang dimaksud ini adalah terbebani.
APBN kita tidak dalam kapasitas untuk membiayai ini.
Karena kita lihat untuk bayar utang aja sudah sedemikian besar.
Berarti APBN ini yang namanya pembiayaan melalui APBN artinya melalui utang.
Apakah kita mau benar-benar membangun negara ini dari utang?
Karena ini kita defisit gitu.
Dan kita tahu kesejahteraan masyarakat ini masih jauh di bawah itu. Gitu.
Jadi banyak sekali yang harus dikerjakan, diprioritaskan dari APBN itu.
Contohnya aja sekarang dengan minyak goreng aja, subsidinya aja terbatas-batas, terbata-bata.
Dan kemudian juga ada yang meninggal ngantri dan sebagainya gitu.
Tetapi mana bahwa di sini adalah harusnya ini diprioritaskan gitu.
Bukannya diprioritaskan untuk membangun itu.
Nah, inilah politik APBN ini tidak berpihak kepada rakyat, tapi berpihak kepada oligarki.
Kalau berkaca pada proyek kereta cepat tadi yang disampaikan oleh Pak Antoni.
Bahwa memang kenyataannya akhirnya APBN juga yang harus menanggung ataupun menambal kekurangan biaya.
Bagaimana kemudian pemerintah memastikan bahwa APBN ini nanti tidak menjadi penambal dari pembangunan proyek IKN?
Kalau tidak ada investor yang masuk?
Itu kan pengandaian, Mbak.
Kan belum terjadi. Tapi sudah ada.
Tapi sudah ada di proyek-proyek sebelumnya, Mas.
Ya, opini ya.
Ini semua opini.
Opini kan beda dengan fakta.
Faktanya belum terjadi loh.
Ini semua Kereta cepat fakta sudah terjadi.
Dan yang dipilih adalah kereta cepat.
Pilih juga MRT, berjalan sukses.
Sampai sekarang masih berlanjut.
Investasi masih berjalan gitu.
Jadi kita ini sudah punya pendapat yang negatif.
Lalu kemudian kita pilih fakta-fakta.
Atau opini, bukan fakta.
Opini-opini yang mendukung pendapat kita.
Itu dalam psikologi namanya kognitif disonan.
Nah, saya kira tidak sehat seperti itu.
Oke, tapi skenario terburuk yang disiapkan oleh pemerintah apa, Mas?
Karena kan kalau misalnya ini proyek sudah berjalan.
Kemudian APBN kita sudah dipakai.
Kemudian investornya belum ada yang masuk.
Sementara pembangunan harus berjalan.
Tidak boleh mangkrak.
Seperti keinginan presiden.
Kan mau tidak mau kemudian APBN harus menambah.
Akan kita evaluasi terus menerus, Mbak.
Saat ini jalan juga baru awal.
Kita belum bisa membuat skenario plan B, plan C, dan sebagainya kalau masih awal.
Kita bisa mengevaluasi kalau sudah jalan.
Lalu kemudian terjadi ternyata ada deviasi dari rencana awal.
Baru kita bisa evaluasi.
Kalau sekarang saya kira terlalu dini dan terlalu banyak dugaan-dugaan.
Oke, tapi melihat.
Saya nggak bisa mengkomentari kalau dugaan-dugaan.
Kalau fakta baru saya komentari.
Melihat situasi APBN kita yang berat.
Ekonomi global juga naik turun begitu.
Pemerintah sama sekali tidak mempertimbangkan untuk menyetop dulu sementara pembangunan IKN.
Dan memprioritaskan untuk kebutuhan yang lebih substantif begitu?
Kita harus juga melihat bahwa tujuan pemindahan ibu kota ini adalah untuk justru untuk menyelesaikan persoalan sangat besar.
Ketimpangan Jawa dan luar Jawa.
Yang selama puluhan tahun tidak pernah selesai.
Dan sekarang ini momentum yang paling tepat.
Karena presiden bisa menghasilkan konsensus dengan parlemen.
Belum tentu pasca 2024 hal ini bisa dicapai oleh pemerintahan berikutnya.
Atau pemimpin berikutnya.
Soal penggunaan anggaran.
Kita kan sudah terbiasa dengan mengelola pandemi dengan gas dan rem.
Nah, kita ketika mengalami situasi yang kurang baik, tentu kita rem sedikit.
Tetapi kan kita tahu harus ada gasnya juga.
Dan oleh karena itu momentum itu kita manfaatkan.
Belum tentu lagi kalau kita tidak melakukan sekarang.
Saya tidak yakin.
Pindahan ibu kota, soalan ketimpangan Jawa dan luar Jawa akan pernah selesai.
Jadi saya kira ini momentum yang paling tepat ya sekarang ini.
Terakhir ke Pak Antoni bahwa kalau menurut Mas Wandi ini momentumnya paling cepat.
Paling tepat karena presiden berhasil mencapai konsensus di parlemen.
Belum tentu kalau ini kemudian ditunda ataupun di stop sementara ini bisa dilanjutkan lagi.
Tapi menurut analisis Anda melihat situasi ekonomi global yang tidak menentu.
Beban APBN semakin berat.
Apakah kemudian pemerintah disarankan untuk menyetop sementara?
Menghentikan dulu proyek IKN sampai ada investor masuk.
Ini adalah yang kita khawatirkan.
Bahwa kegagalan dalam pembangunan ekonomi lalu dibuat menjadi alasan.
Bahwa ini adalah untuk memberikan lebih memeratakan pembangunan.
Yang mana ini adalah ilusi.
Di mana saya katakan bahwa kalau kita lihat di Beijing misalnya.
Itu yang surrounding dari Beijing itu adalah jauh lebih rendah pendapatannya dari yang di luar Beijing gitu.
Jadi seperti yang di pesisir gitu.
Jadi Beijing menunjukkan bahwa letak ibu kota itu tidak menjamin suatu kesejahteraan.
Ini adalah suatu kita diberikan lagi cek cek kosong.
Di mana bahwa ini adalah begini gitu.
Tetapi ini juga banyak sekali yang bahwa alasan alasan ini adalah mengada ada gitu.
Jadi jangan sampai pemindahan ibu kota jadi semacam pengalihan.
Bahwa alasan kegagalan ekonomi itu karena ini gitu.
Ini sekarang pemerintah sekarang ini sangat enak sekali.
Karena tidak ada pertanggungjawabannya.
Jadi tinggal janji saja.
Kalau tercapai tidak tercapai ya nanti kita lihat.
Tetapi tidak ada sanksi kalau ini tidak tercapai.
Artinya harus di stop dulu atau bagaimana Pak Antoni?

Pertanggungjawabannya diterima atau tidak diterima.
Sekarang semuanya tinggal diserahkan aja.
Kalau saya gagal ya saya serahkan gitu.
Tidak ada begitu proses untuk itu.
Saya rasa ini yang harus dirubah ke depannya.
Bahwa Indonesia harus mempunyai pemimpin nantinya yang harus dimintakan pertanggungjawabannya.
Untuk proyek IKN harus dihentikan sementara sampai ada investor masuk atau seperti apa?
Anda tadi belum menjawab pertanyaan saya, Pak Antoni.
Kalau saya rasa dengan IKN harusnya adalah dihentikan.
jangan sampai uang ini ada
Uang ini adalah tertunda-tunda, terbuang dengan sia-sia.
Kalau menjadi mangkrak.
Jadi kalau tidak ada investor, tidak ada yang bisa bangun, tidak yang
Dan saya dengan APBN pasti tidak kuat.
Kalau memang mau dipaksakan ya silakan saja.
Kalau saya ditanyakan, sebaiknya stop karena juga masih banyak menghadapi gugatan.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana langkah dari pemerintah.
Apakah berhasil menarik investor asing untuk bisa masuk?
Membantu berkontribusi berinvestasi dalam pembangunan proyek Ibu Kota Nusantara.
Keterbukaan informasi dari pemerintah terhadap.
Investor nanti yang akan masuk karena itu sekali lagi menentukan beban dari APBN.
Yang akan dipakai dalam.
Pembangunan proyek Ibu Kota Nusantara. Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah
Bergabung pada sore hari ini ada Wandi Tuturong, tenaga ahli utama KSP, dan juga Antoni
Director Political Economy and Policy Studies.
Selalu Mas Wandi dan juga Pak Antoni.